Pada 2022, dunia dikejutkan dengan pengumuman Presiden Rusia Vladimir Putin menyatakan operasi khusus di Ukraina.
Kedua negara hingga kini masih berperang sementara jutaan orang melarikan diri dari rumahnya dalam krisis pengungsi terbesar di Eropa sejak Perang Dunia Kedua.
Invasi pasukan Rusia dimulai 24 Februari tak lama setelah pengumuman Vladimir Putin kepada rakyatnya pada pukul 5.30 waktu Moskow.
Hujan rudal sontak mendarat di Ukraina, sementara pasukan infanteri dan kendaraan perang Rusia merangsek negara tetangganya.
Lebih dari 13 juta rakyat Ukraina, terutama anak-anak dan wanita, terpaksa meninggalkan rumahnya demi keselamatan. Sementara para lelaki diwajibkan bertahan untuk berjuang.
Pada bulan Maret, Rusia mampu menduduki sekitar seperempat wilayah Ukraina.
Namun Ukraina yang disokong bersenjata.
Negara-negara barat terus melawan dan berhasil menguasai kembali sebagian wilayah yang direnggut.
Laporan PBB menyebut hingga 19 Desember sebanyak 6.826 warga sipil kehilangan nyawa.
Sementara lebih dari 13.000 pasukan Ukraina dan 10.000 pasukan Rusia diperkirakan tewas dan ratusan ribu luka-luka dari kedua belah pihak.
Perang ini juga berdampak luas pada dunia.
Komoditas seperti BBM dan gas melonjak mencatat rekor baru yang menciptakan inflasi double.

Dan membuat harga barang semakin tidak terjangkau.
Negara-negara seperti Turki dan Argentina bahkan semakin mendekati inflasi triple digit.
Sebagaimana yang terjadi di Sudan, Suriah, Venezuela, Lebanon, dan Zimbabwe.
Pada bulan September, dunia kehilangan sosok monarki tertuanya, Ratu Elizabeth II.
Yang memimpin kerajaan Britania Raya selama 70 tahun.
Ia kemudian dimakamkan di samping mendiang suaminya yang meninggal setahun sebelumnya.
Meninggal di Istana Balmoral, Skotlandia pada 8 September 2000.
Di usia 96 tahun, didampingi anaknya Pangeran Charles dan Putri Anne.
Pada 14 September, jenazah Ratu Elizabeth dibawa ke Westminster Hall.
Untuk disemayamkan secara publik selama 4 hari.
Diperkirakan 250 ribu orang masyarakat umum datang untuk memberi penghormatan terakhir.
Yang menyebabkan antrean mencapai 8 km dan waktu tunggu hingga 24 jam.
Upacara pemakaman negara digelar pada 19 September di Westminster Abbey.
Lebih dari 1 juta orang berbaris di jalanan untuk melihat peti Ratu Elizabeth dibawa menuju Istana Windsor.
Ratu Elizabeth akhirnya dikebumikan di King George VI Memorial Chapel.
Dalam prosesi pemakaman tertutup yang dihadiri oleh anggota keluarga terdekat.
Ia kemudian diteruskan oleh anak sulungnya Raja Charles III pada usia 72 tahun.
Didampingi istrinya Permaisuri Camilla.
Pada bulan Oktober kita dipilukan dengan sebuah peristiwa yang bermula bahagia.
Namun berakhir dengan nestapa.
Luka mendalam bagi para korban, dan semoga kejadian ini bisa menjadi pelajaran agar tidak terulang.
kepala kepala kepala
2 tahun tidak bisa merayakan Halloween.
100 ribu pemuda-pemudi memadati kawasan Itaewon, Seoul pada malam 29 Oktober.
Suasana bahagia dapat kembali berkumpul tanpa jaga jarak dan menggunakan masker sejak pandemi berlangsung.
Membuat wilayah yang terkenal akan kehidupan malamnya berubah menjadi kekacauan saat jalanan didesaki massa.
Jalanan yang sempit dan padatnya massa yang berkumpul membuat ratusan orang tergencet kerumunan.
Peristiwa ini menyebabkan 158 orang tewas serta ratusan lainnya luka-luka.
Dan menjadi tragedi himpitan massa terbesar dalam sejarah Korea Selatan.
Pada 2022, Indonesia juga mendapat
Sorotan dunia atas.
Perhelatan G20 yang diselenggarakan.
Diselenggarakan di Bali.
Presidensi Indonesia di
Dinilai sukses karena.
Mendorong dialog dan.
Tercapainya sejumlah
Kesepakatan antar.

Tongkat estafet ke India. Serahkan kepada India.
Para pemimpin negara-negara G20 dibuat takjub.
Dengan jamuan megah saat gala dinner.
Yang berlangsung di Garuda Wisnu Kencana.
Kelompok negara-negara industri dan berkembang.
Sejak 1 Desember 2020.
Indonesia mendapat apresiasi.
Karena mampu mendorong diskusi berbagai masalah.
Indonesia juga diuntungkan dengan
Aktivitas perekonomian nasional yang meningkat.
Senilai 20 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan pendanaan infrastruktur berkualitas.
Dari Amerika Serikat melalui skema.
Dengan total dana 600 miliar dolar.
Pada 20 November, dunia dibuat kagum.
Dengan pembukaan Piala Dunia.
Yang diselenggarakan di Qatar.
Piala Dunia Qatar dianggap sebagai
Ajang pembuktian dua pemain terbaik dunia.
Untuk akhirnya mengakhiri.
Perdebatan siapa di antaranya yang lebih hebat.
Meski kalah di awal kompetisi,
Argentina berhasil menjadi juara dunia.
Dan sekaligus mengukuhkan Messi.
Sebagai pemain terbaik sepanjang masa.
Atas prestasinya meraih semua gelar.
Yang bisa diraih seorang pemain sepak bola.
Arya Dita Utama.